Penjual kue dan makanan keluhkan harga bahan pokok yang mulai naik jelang Ramadan.
Termasuk penjual di Pasar Tebet Barat.
Jerry, seorang penjual kue mengatakan,
Untuk menyiasati harga bahan yang naik, kue dijual dengan ukuran yang lebih kecil atau harga yang lebih mahal.
Ada pula kue dijual di kisaran harga Rp1.500 hingga Rp5.000 per buah.
Oh iya, pasti kena dampaknya.
Apalagi kita jual makanan goreng-gorengan itu pasti ikut naik.
Sedikitnya pasti ya.
Naiknya kisaran berapa?
Ya paling dari 2,5 jadi 3.000 gitu.
Ada juga supaya diperkecil tapi harga tetap gitu, ada juga.
Sementara itu, hal yang sama dikeluhkan penjual makanan.
Aris, penjual nasi rames, harus mengurangi porsi makanan yang dijual.
Agar tidak merugi karena harga.
Bahan pokok khususnya minyak goreng naik.
Semua mahal, Kak.
Kalau bisa distabilin lagi minyak.
Yang paling tinggi ini minyak lama.
Minyak mahal aja saya nyarinya susah.
Porsi makanan atau ukuran kue yang berkurang dan harga yang naik tidak menyurutkan minat pembeli.
Dagangan tetap ramai pembeli karena harga
Masih terjangkau atau merupakan kebutuhan.
Ini karena memang kondisi juga nggak semua orang punya uang.
Jadi kalau dijual jauh lebih mahal juga mungkin nanti nggak jalan, begitu-begitu barangkali ya.
Jadi ya masih standar aja kalau aku bilang.
Nggak terlalu jauh lah.
Ya biasanya kan bala-bala kan bakwan seribuan.
Sekarang aja 5.000 tiga.
Kan jauh itunya.
Nah, itu masalah tukang ini bakwan.
Mungkin kalau dijual segini biasa kan mungkin.
Terlalu murah, mungkin boro-boro untung kan.
Makanya dijualnya 5.000 tiga gitu.
Kalau bagi pembeli ya pengen masih seribuan kan.
Masalah kalau orang menjual kan mungkin rugi.
Meski harga bahan pokok belum stabil,
Penjual kue dan makanan di Pasar Tebet Barat tetap berjualan mulai pukul 6 pagi hingga 5 sore selama bulan puasa.
Menyajikan beragam kue dan makanan.